PPKM darurat yang dilaksanakan sejak 3 hingga 20 Juli mendatang.
Mengharuskan kita berada di rumah saja.
Selama di rumah saja, beragam aktivitas dapat dilakukan.
Mulai dari WFH atau bekerja dari rumah.
Belajar secara daring, olahraga, hingga menghabiskan waktu bersama keluarga.
Dan yang tidak kalah penting adalah dengan lebih banyak waktu di rumah,
Bisa menjadi kesempatan bagi Anda untuk memperbaiki kualitas tidur.
Pemilihan fasilitas tidur seperti bantal, guling, dan juga kasur.
Tentunya dapat mempengaruhi kualitas tidur kita.
Kesalahan dalam memilih ataupun menggunakan bantal ini.
Tidak hanya dapat menyebabkan ketidaknyamanan saat tidur,
Tetapi juga dapat menyebabkan gangguan fisik.
Seperti nyeri dan juga tegang pada otot dan leher.
Atau yang biasa disebut dengan salah bantal.
Penting bagi kita untuk memilih.
yang sesuai dengan kualitas tidur
Sesuai dengan kebutuhan kita.
Baik itu dilihat dari postur tubuh maupun juga dari posisi tidur kita.
Pakai bantal itu penting banget.
Kalau salah-salah pakai bantal, misalnya agak keras atau gimana.
Bangun tidur itu suka terasa sakit.
Awalnya sih ngerasa nggak terlalu penting ya, yang penting nyaman.
Tapi ternyata pernah ngalamin apa namanya nggak nyaman gitu di leher sampai sakit.
Akhirnya sekarang kalau milih bantal tuh yang emang bener-bener yang ergonomis gitu.
Bener-bener bisa bikin nyaman dan gak bikin sakit gitu.
Menurut dokter spesialis ortopedi Sabto Aji,
Dalam memilih perlengkapan tidur seperti kasur dan bantal,
Penting diperhatikan beberapa hal.
Agar dapat menjaga tulang belakang tetap dalam posisi normal selama Anda tidur.
Yang perlu diketahui adalah bahwa
Kalau dari depan kita melihat tulang belakang memang lurus.
Tapi kalau kita lihat dari samping,
Maka leher itu ada lengkungannya.
Kemudian punggung pun dia lebih cembung gitu.
Kemudian di pinggangnya dia lebih cekung.
Nah, jadi apa pun alas tidur yang kita pilih,
Dan beserta bantalnya.
Itu harus bisa menyangga itu semua gitu.
Supaya dia tetap bisa lurus ketika dilihat dari depan.
Dan dia bisa mengisi lengkungan-lengkungan.
Tulang belakang itu dilihat dari samping.
Dr. Sabto Aji menambahkan,
Jika sering tidur dengan posisi miring.
Disarankan untuk memilih bantal yang lebih tebal dan empuk.
Untuk mengisi ruang lengkungan leher.
Namun, jika posisi tidur terlentang,
Maka disarankan untuk menggunakan bantal yang lebih tipis.
Agar leher belakang tidak terlalu tertekuk.
Beragam jenis bantal yang beredar di pasaran.
Dapat dipilih sesuai kebutuhan.
Bantal dengan bahan pengisi busa.
Memiliki ketebalan yang dapat disesuaikan.
Namun terasa panas saat digunakan.
Bahan kapuk lebih kuat menahan beban.
Namun tidak disarankan untuk penderita asma.
Karena mudah berdebu.
Memory foam dapat menyesuaikan bentuk tubuh.
Dan mudah menyerap keringat.
Dakron tidak menyerap air.
Namun permukaan tidak rata.
Latex lebih keras dan rata.
Cocok untuk penderita masalah punggung.
Ada juga bulu angsa.
Yang paling lembut namun mudah berdebu.
Selain pemilihan bantal yang tepat,
Untuk meningkatkan kualitas tidur,
Penting juga diperhatikan beberapa hal.
Seperti waktu tidur, pengaturan suhu ruangan,
Olahraga, hingga mengonsumsi makanan bergizi.
Syifa Hanifah, Galuh Prestisa, Jakarta.